Harus dilatih cara bawanya.
Kalau soal ngebut.
Nah, itu biar gue yang ngatur.
Makasih ya, Kong.
Dan kalau lo mau cepet,
Gue punya tiga motor yang udah dikorek abis.
Dan lo bisa pakai salah satunya.
Mesinnya lo turunin abis.
Saran mah kayak gitu.
Gue punya saran bagus buat kita-kita.
Mendingan kita lanjutin obrolan ini di kantin.

Lapar apa ditungguin Haikal?
Kayaknya sih gitu ya. Iya.
Mendingan kalian ke kantin aja gitu duluan.
Ntar waktu istirahatnya keburu abis lagi.
Lo beneran gak mau ikut?
Enggak, gue di sini aja.
Nanti lo tambah kurus lagi.
Biar pipi tambah tebel.
ya udah deh
jangan terlalu agak
tetap luar ya
Halo Bebek Melmel.
Diborong semua.
Bla, diem aja, bilang aja jealous. Makanya punya cowok dong kayak gue pacar gitu ya kan, Bebe?
Gue sih gak asal milih pacar ya Mel, gak kayak lo.
Wah, aku cantik kan ya? Iya dong.
Aku mau pesan mie ayam. Kau mau? Biar aku pesenin.
So sweet banget sih.
Ray, Reva mana?
Dia di kelas tuh katanya sih lagi malas makan.
Loh, ke kantin kan nggak harus makan.
Iya sih. Tapi dia kayak yang lagi banyak pikiran gitu deh, banyak masalah.
Dia sempet cerita sih, dia lagi bingung. Soalnya kan dia harus pindahan rumah.
Padahal kan di rumah dia yang sekarang tuh banyak banget kenangan dia sama nyokapnya.
Kasian ya baby.
Yuk, lapar nih.
Kamu makan apa, Bebe Melmel?
Aku mau kamu aja deh.
Ih, kamu mah nggak romantis banget sih.
Orang mah diajakin romantis jawabnya apa gitu loh kamu.
Eh, lu mau ke mana?
Ah, kepo lu sama urusan orang.
Bilang aja mau ke Reva.
Gue boleh duduk sini nggak?
Belum gue bilang boleh aja duduk.
Sorry ya Bolot, lagi gak terima tamu nih gue.
Sorry ya, gue tuh bukan tamu.
Gue cuma mau bawa titipan dari orang nih. Tuh.
Dari cowok lah, dari siapa lagi?
Siapa? Gue gak mau terima kalau gue gak tahu.
Cowok yang super ganteng, super keren. Siapa lagi?
Jijai banget sih muji diri sendiri.
Kepedean lo jadi orang.
Siapa lagi yang muji gue kalau bukan diri gue sendiri?
Lu kan gak pernah muji gue.
Lo tau dari mana kalau gue suka cheeseburger?
Ya gue tau lah, kan lo sering banget makan ini di kantin.
Makanya gue beli yang lebih enak.
Yaudah, sekarang lo makan gih.
Gue takutnya kalau gue ada di sini lu sok jaim lagi makannya.
Kan kalau misalnya gue gak ada di sini kan pasti lu makannya rakus.
Ini muat nih satu mulut nih, coba deh.
Semoga aja bokap gue bisa nerima Boy. Lex, tadi gue udah sama Mondi.
Biar cepat dikenal di jalanan.
Lo gak usah khawatir, sekarang lo ikut gue.
Kita harus temuin orang yang lebih berpengaruh daripada Bang Jarod.
Yo, ini bukan bengkel yang sembarangan.
Bang Kobar ini bukan preman sembarangan juga.
Dia itu banyak anak buah yang pencuri motor.
Nah, ini yang lu semua lihat.
Hasil curian motor dan barangnya masih bagus.
Jadi Bang Kobar ini semacam curian motor gitu.
Ada apa lo ke sini?
tungguin bener lo
Bener loh.
Saya mau korek mesin motor saya.
Mau lari sekenceng apa lo?
Ya, sekenceng-kencengnya, Bang.
Buat apa? Lo punya motor sekenceng-kencengnya.
Mau buat apa lo?
Saya sama teman saya mau bikin geng motor baru.
Biar nama kita dikenal di jalanan.
Nah, dan kita mau tantangin mereka ngelawan kita, Bang.
Cerdas juga otak lo.
Oke? Nanti motor lo biar dikerjain sama si Pudin, montir gue.
Bang, kalau boleh motor saya sekalian, Bang.
Tapi lo berdua harus dilatih cara bawanya.
Kalau soal ngebut, nah itu biar gue yang melatih kalian.
Dan kalau lo mau cepet, gue punya tiga motor yang udah dikorek abis.
Dan lo bisa pakai salah satunya.
ini motor dua
Mesinnya lo turunin abis.
Lo korek sampai kencang.
Lo berdua ikut gue.
diam lo di situ ya
Ya.